Sebagai surga kuliner, Kota Bandung tidak pernah kekurangan pilihan untuk berbuka puasa.
Minuman dan penganan khas yang selalu dicari pecinta makanan Bandung di bulan Ramadan adalah es goyobod dan colenak.
Bandung memiliki ragam hidangan khas yang selalu diburu penggemar jajanan.
Di bulan suci ini, kudapan khas Bandung banyak dijadikan menu pembuka puasa atau takjil.
Minuman dingin khas Sunda ini berisi adonan hunkwe atau sagu aren yang kenyal dengan tambahan kuah santan.
Susu kental manis dan roti tawar yang diberi serutan es di atasnya. Yang nyiptain goyobod dari bahasa Sunda, artinya bahasa kuyup. Jadi dulu tuh namanya malah nama.
Namanya apa? Cuman dia tuh nazar, si nenek ini nazar. Kalau laku nih jualan, saya mau nyanyi Goyobod.
Soalnya dia tetap tiap bikin, apa sih kalau nggak habis basah. Basah.
Dicuci lagi basah gitu.
Rasanya yang manis dan segar membuat minuman ini diminati sebagai takjil.
Beda lah sama kalau es campur rasanya udah gitu. Kalau ini kan manis banget enggak, segarnya dapat.
Selain es goyobod, kudapan lain yang dapat menjadi referensi untuk berbuka puasa adalah colenak.
Kudapan khas Bandung ini berbahan dasar tapai singkong atau peyem yang dibakar, dipadukan dengan campuran.
Gula merah cair dan kelapa parut. Dulunya bukan colenak, tapi belum peyem di gulaan kalau Sunda.
Itu kan. Jadi yang ngasih nama Colenak itu sebetulnya dari tamu gitu. Jadi cocol enak katanya.
Colenak dibuat dengan cara tradisional untuk mempertahankan cita rasanya. Membakar tapai.
Singkong dan memasak gula merah dilakukan dengan kayu bakar dan arang. Colenak dapat dipadukan dengan
Bahan lain seperti durian dan nangka, namun banyak juga yang masih meminati colenak rasa original.